Bisa nggak istri saya duluan?
Maaf Pak, harus sesuai nomor urut antrian.
Tapi bini saya perlu penanganan cepat, Mbak.
Iya nih, suster, ayo dong.
Eh, Pak, Bu, antri dong.
Enak aja main nyelonong.
Bebek aja mau antri.
Eh, manusia nggak mau antri.
Yaudah Bapak, ayo silahkan nomor.

dulu lah me
Dulu lah, Mi. Orang tua di belakangnya, dia duluan.
Anu, Mbak.
Mbak Rere aslinya udah cantik.
Apalagi kalau dandan makin cantik.
Apalagi kalau pakai listrik begitu.
Kelihatan seger banget.
Buah-buahan kali segar banget.
Saya ngomong yang sebenarnya loh, Mbak Rere.
Apalagi kalau dandan.
Mata saya jadi nggak sepet.
Kelihatannya pagi-pagi udah seneng banget ya.
Iya, OB yang tadi dia ngeledekin aku terus, Rob.
Iya, karena kamunya memang lucu, Re.
Ya, kamu jangan ikut-ikutan deh.
Gimana semalam kamu jadi online sama Rumana?
Tidak ada komunikasi sama sekali.
Robi kelihatannya kecewa banget.
Apa aku harus kasih tahu?
Kenapa Rumana semalam gak bisa online.
Rumana sudah tidak mau ngomong sama aku, Rek.
Kenapa kamu gak telepon Rumana aja, Rob?
Kamu minta sama dia secara langsung.
Memang itu praktis sih, Rek.
Aku sengaja melakukan itu karena.
Aku pengen banget mengulang masa laluku sama Rumana.
Ya, aku pikir.
Bisa menjadi awalan yang baik, Rek.
Ternyata apa, Rob?
Tapi ternyata tidak sesuai dengan apa yang kubayangkan.
Udah subuh apa belum ya?
Masih hitam tuh.
Tidur lagi aja dah.
Masih pagi-pagi mimpi tidur loh.
Bangun, bangun, bangun.
Kok ini udah subuh apa belum?
Iya, ini udah siang, udah lewat subuh.
Jadi orang jangan banyak tidur oh.
Eko, ini nggak ada kaitannya sama rezeki.
Saya ketiduran di sini lantaran lagi nungguin orang.
Dar, Dar, bangun Dar, udah siang Dar.
Bangun, udah siang.
Molor Udah siang.
Kita ke rumah sakit aja yuk.
Ya emang saya semalam dari sono.
Terus mau tidur di sono diomelin sama Pak Satpam.
Terpaksa dia tidur di emperan.
Gue mau buka toko.
Mereka bubar.
Ah, lu jangan gegabah.
Kalau momennya pas baru.
Gua ngikut lu, Bar.
Tenang aja biar gak hilang kalau taruh sini.
Kunci dulu biar aman.
Namanya juga di parkiran.
Itu di belakang.
Lu pada mau lari ke mana sekarang?
Maunya lu apaan sih?
Sebenarnya lo berdua mau ngapain lo? Ha?
Ada masalah apa lo, ha?
Mau jatuh Haji Sulam, ah?
Berdua preman yang selalu ketinggalan berita, tau gak lo?
Ente berdua di preman dongo.
Kagak up to date sama berita.
Yang kerjaannya bikin status Facebook, ah?
Lu Facebookan juga, Bar?
Gue biar kata tukang parkir, ah.
Sobari ganteng oncom.
Sebenarnya apa yang lo omongin, ah?
Ente berdua ini ketinggalan berita.
Maksud lu yang jelas-jelas aja.
lu jangan lupa yang mancing gue
maksudnya gue berhenti nanti
Udah.
Gue sama Tarmiji udah ceritain.
Kalau yang nabrak si Rawun itu.
Juga udah ngaku sama keluarga Haji Sulam.
Bener itu yang lo omongin?
Lu boleh gantung gua ada di Monas.
Ane berdua sama Mali udah tobat.
Udah nyembah-nyembah sama Haji Sulam.
Tapi kalau gue perhatiin dari napasnya sih pada bohong nih, Bar.
Kayaknya kelihatan dari emang dari matanya bohong nih.
Dar, dar, dar, dar.
Dia kan udah pada ngaku.
Apa yang mau lu berdua?
Haji Sulam belum mutusin hukumannya apa.
Jadi kita masih nunggu.
Intinya kita udah minta maaf sama Haji Sulam.
Kenceng banget sih.
Biar kata lu berdua kagak dihukum sama Haji Sulam.
Tapi lu bakalan dikuntit sama si Kardun.
Lu ketinggalan lagi.
Justru si Kardun udah tahu.
Kalau yang nabrak si Rawun tuh kita berdua.
Malah dia yang nyuruh kita nyebarin gosip.
Kalau Haji Sulam yang nabrak si Rabun.
Oke, gile tuh tua bangke.
Ternyata dia otaknya kagak bener juga.
Emang gua sangka juga bener, Bar.
Orang emang busuk, Bar.
Tangkep ente berdua. Udah.
udah lah gak usah bawa lu
Si Rumana ke mana sih sama si Ramadi?
Mereka di luar, Mi.
Biarin aja deh.
Mereka kan butuh beduan juga.
Suster, bisa.
Maaf Pak, harus sesuai nomor urut antrian.
Tapi bini saya perlu penanganan cepat, Mbak.
Iya nih suster, ayo dong.
Eh, Pak, Bu.
Enak aja main nyelonong.
Bebek aja mau antri.
Eh, manusia nggak mau antri.
ya udah bapak aja silahkan nomor antrian sepuluh
Lo bebeknya.
Orang.
Dulu lah, Mi. Orang tua di belakangnya, dia duluan.
Abang mau minta maaf sama kamu, Rum.
Abang ngerasa kalau semua itu terlalu mendadak dan.
Terlalu maksain kamu.
Habis abang ngelakuin itu secara spontan.
Abang minta maaf ya, Rum.
Kalau kamu ngerasa nggak nyaman.
Bisa nggak Bang kita nggak usah bahas itu dulu sekarang?
Harusnya kita lebih fokus dengan kesembuhannya Umi.
Apa ya? Rum kok selalu ngerasa bersalah kalau berkata kasar ke Bang Rahmadi.
Bang Rahmadi begitu baik sama Rum.
Segitunya ya banyak tuh orang-orangnya.
Tega gak mau ngalah sama kita.
Padahal kita kan orang tua ya.
Apa salahnya dikasih duluan, bukan begitu, Mbak?
Iya, karena mereka kagak tahu yang namanya sekolah, Mi.
Udah, biarin aja deh.
Abah, Umi, kenapa kok cemberut sih mukanya?
Umi mau masuk ke situ dilarang sama nenek pade nih.
Kagak ada rasa kasihannya sama orang tua pada lo.
Harusnya Abah sama Umi yang pengertian.
Kan udah jelas nomor urutnya.
Gua gak mau dengar.
Dodol lo pada semuanya.
Nggak bisa diambil sekarang.
Ya udah, makasih ya.
Gak usah diambil sekarang obatnya.
Nggak tahu, katanya pabriknya ada keterlambatan nganternya.
Telat.
Tahu juga gue.
Ya udah kita balik aja.
Iya, ganti angkot.
Angkotnya aja suruh balik.
Bang, mau nggak putar balik?
Ya nggak mau dia lah, orang lagi narik disuruh balik.
Bapak turun, turun, turun.
Yaudah, Lam.
Biar lo aja yang bayar.
Iya, ini mau dibayar. Duitnya mana? Cukup ya? Iya. Dari
Hamba Allah. Iya. Dalam kurung.